Festival Flora dan Fauna 2019 digelar selama satu bulan sejak 6 September kemarin sampai 7 Oktober 2019 di lapangan Banteng, Jakarta Pusat.
Apa saja koleksi yang ada di dalamnya?
Koresponden Arman Helmi dan jurnalis foto Andika Marianto sudah duluan ke sana.
Kita lihat oleh-olehnya apa.
Bingung belum ada agenda untuk menghabiskan akhir pekan di mana?
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk berkeliling melihat Festival Flora dan Fauna 2019 di Lapangan Banteng, Jakarta Pusat.
Apa saja yang ada di Festival Flora dan Fauna ini? Yuk ikut saya.
Bagi Anda yang gemar bercocok tanam atau mengoleksi tanaman hias, sepertinya harus berada di sini.
Karena ada 208 tenan yang terdiri dari tanaman hias, tanaman obat, tanaman buah, dan tenan satwa peliharaan ada di sini.
Pengunjung yang datang kebanyakan hanya melihat-lihat berbagai tanaman.
Tapi ada juga yang sengaja datang untuk menambah koleksi tanaman langka yang dimiliki.
Tanaman langka yang belum punya yang Bapak cari saat ini apa sih, Pak?
Kaktus yang warna-warni gitu ya.
Kalau dulu kan warnanya paling hijau doang.
Nah, sekarang bermacam-macam, udah ada yang kuning, merah, ada yang coklat.
Dulu kan selalu warna hijau ya.
Dinas Kehutanan DKI Jakarta sebagai penyelenggara Festival Flona tahun ini.
Memperkenalkan tanaman bougainville dan lidah mertua kepada masyarakat.
Sebagai tanaman yang berfungsi untuk mereduksi polusi yang saat ini semakin tinggi di ibu kota.
Di ajang ini juga terdapat stand satwa peliharaan yang ramai dikunjungi.
Kebanyakan mereka yang mampir adalah orang tua yang membawa putra-putrinya.
Saya sengaja mengajak anak-anak sini tuh sebagai sarana hiburan.
Sekaligus untuk mengedukasi anak saya supaya lebih tahu mengenai hewan-hewan yang ada di sini.
Ya, begitu juga tumbuhan-tumbuhan yang ada.
Di sini juga.
Pelaksanaan Festival Flona 2019 untuk merealisasikan instruksi Gubernur DKI nomor 66 tahun 2019.
Sebagai solusi mengatasi polusi udara di Jakarta.
Kegiatan ini juga bertujuan untuk mengubah wajah Jakarta semakin maju dan modern.
Termasuk ruang terbuka hijaunya sebagai unsur vital.
Tema dari flora fauna kita ini mengusung tema sebagai kota yang modern.
Ya, rakyatnya maju bersama gitu dengan kotanya, dan salah satunya adalah ruang terbuka hijau.
Kita jadikan ruang hijau.
Jadi kita tutup semua ruang-ruang hijau yang ada di lingkungan.
Baik itu berupa nanti vertical garden, kemudian taman-taman lingkungan, pocket park ya.
Kemudian juga ada TMB.
Kita tahun ini ada 53 TMB yang tersebar di 5 wilayah.
Di Festival Flora dan Fauna 2019 di Lapangan Banteng ini.
Di samping bisa melihat berbagai jenis tanaman hias ataupun juga tanaman langka.
Di sini Anda juga bisa melihat langsung hewan langka seperti kura-kura jenis sulcata ini.
Konon ini merupakan jenis kura-kura yang berasal dari Afrika yang berusia sekitar 25 tahun.
Dan harga jualnya katanya mencapai 40 juta rupiah.
Nah, ini sedang kita kasih makan.
Nah, di sini juga bisa menjadi wadah edukasi.
Kepada Anda yang membawa putra-putri untuk memperkenalkan langsung berbagai jenis tanaman hias ataupun juga hewan langka seperti kura-kura jenis sulcata ini.
Arman Helmi, Andika Marianto, Jakarta.